Beberapa hari belakangan ini ribut sekali ya, cukup ramai di sosial media tentang pohon imitasi yang sempat viral menghiasi trotoar Jalan Merdeka Barat hingga Jalan MH Thamrin.
Dan kini terlihat menghiasi kantor Gubernur DKI Jakarta dan juga kantor Dewan Perwakilan Rakyat Provinsi DKI Jakarta.
Hingga kini belum ada keterangan resmi mengapa pohon imitasi yang sempat viral tersebut menjadi hiasan di kantor orang nomor satu di Jakarta ini.
Pohon-pohon imitasi yang sempat viral telah dicabut kembali lantaran dianggap mengganggu pejalan kaki yang melintas.
Kini, sejumlah pohon plastik itu terlihat menghiasi halaman kantor gubernur dan kantor DPRD DKI Jakarta.
Belum ada keterangan resmi mengapa pohon imitasi tersebut dipasang di sana.
Diketahui pohon imitasi tersebut dibeli oleh Suku Dinas Perindustrian dan Energi Pemkot Jakarta sebesar 8 juta rupiah per pohonnya.
Sebanyak 63 pohon dibeli dengan alokasi anggaran tahun 2017.
Sebelumnya, lampu hias berwujud pohon plastik yang sempat menghiasi trotoar ibu kota ramai menjadi perbincangan di media sosial.
Banyak warganet mempertanyakan kegunaan pohon plastik tersebut.
Mereka juga memprotes kehadiran pohon-pohon plastik tersebut yang dianggap mengganggu pejalan kaki.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno mengatakan.
Pemasangan lampu-lampu hias merupakan inisiatif dari Dinas Perindustrian dan Energi.
Sandiaga membenarkan pemasangan pohon imitasi tersebut dilakukan tanpa koordinasi dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Untuk lampu imitasi yang dipasang di sepanjang Thamrin dan Medan Merdeka Barat.
Murni inisiatif dari Sudin Perindustrian dan Energi Jakarta Pusat.
Tentunya inisiatif itu sangat didorong dalam suatu manajemen.
Tapi sayangnya inisiatif ini tidak didiskusikan dengan baik, tidak disosialisasikan dengan baik.
Sehingga kepala dinasnya belum disosialisasikan, saya dan Pak Gubernur juga belum disosialisasikan.
Begitu kami terima kasih masukan dari warga net, juga dari masyarakat memberikan masukan kepada kita, kita langsung stop.
Setelah viral dan menuai banyak protes di media sosial.
Lampu-lampu pohon plastik di sepanjang Jalan Thamrin dan Medan Merdeka Barat pun akhirnya dicopot pada 30 hingga 31 Mei lalu.